Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mewacanakan penggunaan jalan tol dalam kota bagi para pesepeda.
Setiap minggu pagi. Dikutip dari Detikcom, permintaan itu disampaikan Anies melalui surat permohonan.
Kepada Menteri PUPR Basuki Hadimuljono. Lalu apa respon para pesepeda terkait wacana yang diajukan?
Gubernur DKI Jakarta ini? Pada prinsipnya sih kurang setuju sih. Alasannya ya lebih ke faktor.
Keselamatan. Jadi kalau bisa, kalau emang mau ada wacana itu, total di tolnya ditutup juga untuk.
Kendaraan roda 4 atau kendaraan roda 4 dan truk-truk besar. Ketika nanti dari Pemprov bisa
Memastikan keamanan, saya kira aman sih, dan saya setuju.
Jalan tol khusus sepeda kayaknya enggak ya. Jalan tol itu kan peruntukannya untuk kendaraan yang
Kecepatannya tinggi, terus banyak truk, banyak kendaraan besar. Kebayang nggak sih kalau kita di
Jalan tol naik sepeda, angin hasil itunya kencangnya kayak apa. Pakar Transportasi Universitas Taruman.
Negara Laksmono Suryo Putranto juga menilai jalan tol tidak tepat digunakan oleh pesepeda.
Apalagi jika digunakan bersamaan dengan kendaraan roda 4 atau lebih yang melaju dengan kecepatan tinggi.
Tidak sesuai sebenarnya penempatannya di jalan tol. Jadi itu sebenarnya secara pribadi saya.
Mengatakan sangat membahayakan walaupun katakanlah akan ditutup gitu ya. Namun kan ini kan berarti
Ada sesuatu peralihan, nanti ada fase-fase transisi.

itu nanti akan mungkin agak kurang selamatnya disitu ya namun kada kebetulan itu tadi disitu sudah ada tempat yang tentu untuk berhenti kembali
mungkin agak kurang selamatnya di situ
Rencananya, penggunaan ruas tol sebagai lintasan sepeda dimulai dari kawasan Kebon Nanas hingga Tanjung Priok.
Di ruas ini akan disiapkan jalur sendiri bagi sepeda untuk sementara.
Dan hanya sepeda jenis road bike yang diperbolehkan melintas.
Sementara itu terhitung 30 Agustus 2020 kemarin.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali membuka 10 titik kawasan khusus pesepeda di 5 wilayah di DKI Jakarta.
Di Jakarta Timur, ada dua ruas jalan yang kembali difungsikan sebagai kawasan khusus pesepeda.
Yakni Jalan Raden Inten 2 dan kawasan Kanal Banjir Timur sisi utara Durensawit.
Dibukanya kembali kawasan khusus pesepeda ini lantaran meningkatnya volume pesepeda yang berolahraga di sepanjang Sudirman Tamrin.
Jadi pembukaan ini.
Berdampak dari pop bike line yang ada di Thamrin Sudirman, kita lihat jumlahnya meningkat.
Sehingga masing-masing 5 wilayah kembali dibuka untuk mengurangi jumlah pesepeda yang ada di Thamrin Sudirman.
Supaya tersebar di wilayah demikian, Mas.
Protokol kesehatan tetap diberlakukan secara ketat.
Yakni warga yang berolahraga di area ini tetap menjaga jarak dan memakai masker.
Tim Liputan CNN.